Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Jujur Pak, hari ini aku mau protes dulu sebenarnya sama CNN sebelum aku stand up ya.
Karena ini aku ceritain kronologinya ya Pak ya, teman-teman semua di sini ya.
Jadi dulu tuh aku tuh kemarin tuh diundang sama CNN.
Katanya, "Duh, stand up di CNN, nanti bakal ngundang Pak Prabowo."
Ini aku nggak menjilat, Pak, sumpah aku tuh ngefans banget sama Pak Prabowo.
Makanya aku tuh udah siap banget, nggak cuma materi, kostum lah aku udah siap.
Tapi ada satu hal yang aku lupa, Pak. CNN kan bilangnya ngundang ya.
Kalau ngundang kan berarti bisa ditolak kan.
Makanya sekarang akhirnya Pak Prabowo-nya nggak ada gitu.
Jadinya bingung ini mau tadi tuh udah siap lupa joget kayak gini udah siap.
Aku tuh udah ngebayangin aku akan bercengkrama dengan Pak Prabowo.
Sholat diimamin sama Pak Prabowo di backstage udah siap padahal.

aku tuh udah ngebayangin aku akan bercangkrama dengan pak prabowo
Dahnil Anzar, saya juga dulu ngefans banget sama Bapak, Pak.
Untungnya Pak, aku komika profesional Pak. Untungnya aku udah siapin.
Bersama saya. Pak Prabowo di tahun 2024 bersama saya berkuda.
Udah siap saya, Pak.
Banyak juga ya kantong bajunya Pak Prabowo ternyata.
Dan jujur Pak, ini aku mau cerita sedikit Pak ya.
Di tahun 2019 tuh itu adalah awal mula aku tuh ngefans sama Pak Prabowo.
Dan di 2019 tuh jujur aja aku tuh sering dibully gitu sama teman-temanku.
Gara-gara aku tuh terlalu ngefans dengan Pak Prabowo.
Dan di kesempatan kali ini, Pak.
Nih teman-temanku yang nonton di rumah ya.
Aku udah bawa daftar nama teman-temanku yang dulu ngebully aku, Pak.
Yang pertama ini ada Teguh, Pak.
Teguh ini Pak, siap-siap ya Mas Teguh ya.
Teguh waktu itu dia bilang, buat apa dukung Prabowo?
Gak mungkin menang, Teguh Pak yang bilang, Pak.
Waktu dan tempat saya persilakan.
Nanti kalau butuh alamat saya kasih juga nggak apa-apa, aman.
Yang kedua ada Kevin, Pak.
Kevin bilang begini.
Pak Prabowo keseringan kalah kayak MU.
Sumpah yang bilang Kevin, Pak.
Bukan saya, sumpah, Pak.
Dan yang ketiga ada Yusuf.
Yusuf nggak bilang apa-apa sebenarnya, Pak.
Tapi dia orangnya nyebelin, jadi nggak apa-apa kalau mau diisikan juga nggak apa-apa, Pak.
Saya kasih juga alamatnya Yusuf.
Dan aku tuh bingung gitu, kenapa CNN undang aku ke sini.
Mas Gun, kalau memang Mbak Rifana ada masalah sama Pak Prabowo.
Mah yang ngomong langsung aja gitu Mbak, nggak usah lewat aku gitu.
Banyak gitu yang.
Yang berat gitu dari aku.
Jujur aku tuh dulu ngefans banget dengan Pak Prabowo.
Sampai beliau jadi Menteri Pertahanan Pak Jokowi.
Yang tadi dibahas juga, Pak.
Aku adalah salah satu orang yang.
Aduh, gimana dulu tuh ngefans banget tapi tiba-tiba dia bergabung.
Aku tuh agak-agak kecewa gitu, Pak.
Dan dalam hatiku tuh kayak pengen teriak gitu.
Saya kecewa tapi nggak seberani itu, Mbak.
Saya tetap ini kok, saya tetap sadar diri posisi saya.
Saya itu kecewa gitu dengan ketika.
Ketika Pak Prabowo bergabung gitu dengan Pak Jokowi.
Kenapa? Karena aku tuh bingung gimana gitu posisinya.
Ketika menawarkan untuk jadi Menteri Pertahanan.
Karena kan pasti akan awkward banget ya Pak ya.
Waduh, itu pasti deg-degan banget kan.
pengen.
Jadi kan deg-degan gitu.
Karena jangankan Pak Jokowi, kita ngebayangin gitu ya, misalnya.
Aku adalah Pak Prabowo gitu misalnya.
Hal pertama yang ada di kepala aku adalah ini orang pasti mau ngejek gitu.
Ya kan Pak, ya wajar kita mikir begitu kan.
Karena tapi untungnya Pak Jokowi tidak melakukan itu.
Kan nggak pernah ada sejarahnya gitu Pak Jokowi nelpon Pak Prabowo.
Nggak ada gitu ceritanya begitu kan.
Nggak ada, Pak.
Dan yang aku salut di tahun 2019 itu, Pak.
Ketika Pak Prabowo akhirnya bergabung gitu dengan Pak Jokowi.
Nggak ada dendam gitu.
Diterima begitu aja.
Karena Pak Jokowi nelpon Pak Prabowo ngomong gitu kan.
Saya mengundang Bapak untuk jadi Menteri Pertahanan Indonesia.
Apakah Bapak mau?
Dan Pak Prabowo membalas.
Setelah kamu ngalahin saya.
Kamu mengundang saya jadi menteri pertahanan kamu?
Akhirnya bergabung juga gitu, Pak.
Dan Pak Jokowi juga membalas lagi gitu.
Oh, kok jadi Pak Prabowo juga suaranya?
Alhamdulillah Pak Prabowo.
Oh iya, satu lagi, Pak.
Tapi ini dari saya Muhammad Ronaldo dan teman-teman di sini juga mungkin.
Oh, itu Pak Yusuf, Pak.
Ada di situ Pak kalau mau disikat itu Pak.
Itu Yusuf tuh.
Dan saya mau bilang aja dari saya Muhammad Ronaldo, rakyat kecil.
Siapa pun yang nanti jadi presiden.
Tolong menurut saya juru bicara pemerintah itu jabatannya diganti gitu, Pak.
Karena kayaknya yang dibutuhkan oleh pemerintah kita itu adalah juru dengar.
Karena pemerintah kita sepertinya.
Menurut pengalamannya, tidak punya masalah dalam bikin alasan.
Yang mereka belum mampu adalah mendengar masyarakatnya sendiri.
Nama saya Aldo, terima kasih.
Penampilan dari Aldo Komisi co.
Mungkin bisa tepuk tangan.
Bapak-bapak di sini semuanya dari tadi senyum-senyum.
Merasa tersindir atau gimana nih?
Kirain dilarang tepuk tangan.
Oh boleh, boleh tepuk tangan.
Ini tadi mirip sekali dengan Pak Prabowo, Bang Daniel.
Mungkin nanti bisa diajak ketemu Pak Prabowo karena Aldo ini ngefans banget.
Sebelahan sekaligus minta tanda tangan ya Bang Daniel ya.
Sekaligus tadi penampilannya Aldo dari Komisi co.
Menutup perjumpaan kita pada malam hari ini.
Saya mau mengucapkan terima kasih kepada para narasumber saya.
Kemudian tadi Mas Usman Hamid udah ngacir duluan.
Katanya ada rapat.
Terima kasih juga.
Kemudian ada Mas Willy Vermonte.
Terima kasih semuanya yang sudah hadir.
Dan juga teman teman mahasiswa.
Terima kasih sudah berpartisipasi.
Antisipasi pada malam hari ini.
Sampai ketemu nanti pada episode-episode Political Show berikutnya.
Dan sekali lagi, siapa pun yang akan maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Masih belum pasti karena konstelasi politiknya akan semakin dinamis.
Apakah perkawinan politik antara Gerindra dan juga PKB akan berlanjut nanti?
Ke pelaminan kita nggak tahu.
Siapa yang jadi capres?
Siapa yang jadi cawapres?
Nanti kita akan kupas tuntas berikutnya dalam episode Political Show.
beraninya mbak pram